Kan aku sekarang bisa bawa motor.
Kalau kamu bisa bawa motor, itu sejak kapan?
Aku belajar karena kamu.
Terus kenapa dari tadi nggak kamu bawa aja? Kenapa harus aku?
Akhirnya kita bersatu lagi. Selamanya.
Sebelum pulang kamu mau datangi tempat yang lain nggak?
Kayaknya enggak deh. Aku pengen pulang aja.
Soalnya aku udah kangen sama Syifa.
Oh sama, aku juga kangen.
Sama Syifa. Bukan kamu aja kan?
Oh, jam, jam, jam.
Lihat, lihat, lihat itu.
Mah, jadi Afif semalaman gak pulang karena berduaan sama Bella?

udah hijau tuh jalan yuk
Kamu gak ada tidur ya semalaman?
Lagi ada banyak kerjaan, Mbak.
Tapi sempat tidur sebentar kok.
Aku tahu kok.
Kamu pasti khawatirkan.
kamu pasti khawatir sama bella
Tapi kamu juga harus jaga kondisi kamu.
Kamu juga gak boleh jatuh sakit.
Sarapannya udah siap, Reno.
Dan anak anak juga sudah nungguin kamu.
Kita sarapan dulu ya.
Mbak Nur duluan aja, nanti saya susul.
Gitu, ya udah.
9 bulan menurut aku waktu yang sangat lama.
Seperti saat aku mengandung Syifa.
Kalau bagi aku 9 bulan itu berasa 9 tahun.
Hari-hari akan aku lalui adalah hari-hari yang penuh dengan harapan.
Aku akan bisa berkumpul dengan kamu.
Dan juga Syifa.
dan pasti itu akan membahagiakan gue

nanti aku akan berdia
dan aku bisa berkumpul denganmu
Aku selalu akan berdoa sama Tuhan.
Supaya dia selalu menjaga kamu.
Sampai saatnya kita berkumpul lagi.
Aku juga akan terus mendoakan kamu.
Dan juga Siva.
Pak.
Eh.
Aku punya ide. Bagaimana kalau sebelum pulang, aku ingin ketemu dengan Dede Syifa.
Lalu kita foto keluarga dan menjadi foto keluarga kita yang pertama.
Yaudah, aku ambil Syifa dulu ya. Kamu tunggu sini.
Ya, jangan pulang dulu.
Bella nampak begitu bahagia bersama Afif.
Bareng yuk.
Kalian sarapan duluan aja ya.
Bel, sebaiknya kamu bersih-bersih dulu sebelum main sama Syifa, ya.
Enggak kan nanti aja.
Soalnya aku mau bawa Syifa pergi.
Tante Bella mau ke mana?
Kan baru pulang.
Tante Bella gak ke mana-mana kok.
Tante cuma mau bawa Syifa keluar ke depan sini.
Asal dia udah janji akan jadi pangeran yang baik hati.
Karena putri cantik kayak tante cocoknya sama pangeran yang baik hati.
Kamu tenang aja ya sayang.
Soalnya pangeran itu juga udah janji kok.
Dia bakal jadi pangeran yang baik.
Udah, kalau begitu dia boleh foto sama Syifa.
Yuk sayang, yuk foto sama papa.
Bentar ya, Kak. Hei.
Itu papa.
Tuh.
Ya.
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
Bella. Iya. I love you.
Dah. Hati-hati ya.